Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit resmi mengeluarkan izin bergulirnya Liga 1.
Kompetisi Liga 1 akan berlangsung mulai 27 Agustus 2021 hingga 30 April 2021.
Terkait hal ini, Arema FC segera melakukan langkah-langkah strategis untuk mematuhi protokol kesehatan demi kesuksesan kompetisi Liga 1 musim 2000.
Manajemen Arema FC mengatakan kesiapan menjelang bergulirnya kembali kasta Liga tertinggi sepak bola Indonesia Liga 1.
Langkah yang akan dilakukan Arema FC ialah mematuhi protokol kesehatan dan vaksinasi kedua untuk seluruh tim pemain, pelatih, dan ofisial.
Media Officer Arema FC Sudarmaji menegaskan Arema FC telah mendata semua kebutuhan termasuk perlengkapan dalam menjalankan protokol kesehatan.